Ratusan anggota TNI Korem 042 Garuda Putih Jambi menggelar sholat istiqo memohon turunnya hujan Rabu pagi.
Sholat diselenggarakan di lapangan Makorem di Jalan Urip Sumoharjo, Telani Pura.
Menurut Kepala Staf Korem 042 Garuda Putih Jambi, Letkol ARH Hari Sasono,
Sholat dilakukan sebagai salah satu upaya agar segera turun hujan untuk membantu pemadaman kebakaran hutan dan lahan.
Terutama mempercepat proses pendinginan di lahan gambut yang berasap.
Selain itu, hujan dapat membantu warga memperoleh air bersih karena kemarau panjang.
Kita lakukan upaya kita bersama-sama untuk melaksanakan sholat istisqa dalam rangka untuk meminta turunnya hujan.
Nah, ini kita upayakan, hal ini tujuannya adalah untuk meminimalisir terjadinya karhutla.
Dan mudah-mudahan dengan turunnya hujan.
Ini mampu memadamkan api yang saat ini memang masih ada beberapa titik yang memang sudah padam tetapi masih mengeluarkan asap.
Karena memang lahannya gambut.